Pemerintah berencana menghapus bahan bakar minyak BBM jenis bensin RON 88 atau dikenal dengan merek premium pada 2020.
Selain premium, BBM jenis Pertalite juga akan dihapus dan digantikan dengan Pertamax.
Dikutip dari CNBC Indonesia, rencana itu dibahas dalam focus group discussion.
Yang fokus pada kegiatan penyediaan dan pendistribusian BBM dan LPG PT Pertamina.
Pemerintah sedang menyusun peta jalan BBM ramah lingkungan.
Direktur Pembinaan Usaha Hilir Migas Kementerian ESDM, Surjaningsih, menjelaskan bahwa Indonesia kini mulai memasuki masa transisi.
Di mana BBM RON 90 atau Pertalite akan menjadi bahan bakar transisi menuju BBM yang ramah lingkungan.
Perubahan dari premium ke Pertalite diperkirakan akan mampu menurunkan kadar emisi CO2 sebesar 14%.
Kemudian dengan perubahan ke Pertamax akan menurunkan kembali emisi CO2 sebesar
7% agar peralihan tersebut.
Tidak menimbulkan gejolak, pemerintah akan mencermati volume Pertalite yang harus disediakan untuk masyarakat.